Oke? Ya. Nanti Nanti hak tersangka nanti di sidang pengadilan ya. Apa lagi? Ada lagi? Tentu harus didampingi oleh tersangka ya.
Sudah, sudah. Cukup. Sudah ya. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Agar tertib rekan-rekan.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, sabar, tunggu, sabar, sabar, sabar ya, sabar ya. Kami persilakan. Jadi nanti kita akan mendengarkan keterangan dari tersangka.
Oke, silakan ya, bawa. Ya, bawa. Sudah.
Ya, rekan-rekan, tolong tertib, nanti kita sama-sama mendengar.
Kejar, kejar, kejar.